Lobster mendadak jadi kata kunci populer usai Menteri Kelautan dan Perikanan.
Edi Prabowo yang memberikan sinyal akan membuka kembali kebijakan ekspor benih lobster.
Kebijakan ini bertentangan dengan kebijakan menteri sebelumnya, Susi Pujiastuti.
Yang bahkan melarang lobster di bawah 200 gram ditangkap serta diperjualbelikan.
Kementerian Kelautan dan Perikanan mewacanakan mengekspor benih lobster.
Menteri KKP Edhy Prabowo menyatakan ekspor benih lobster justru akan mendatangkan keuntungan.
Dan berkontribusi bagi ekonomi nasional.
Pemerintah dapat menarik pajak dan bea keluar atas ekspor benih lobster.
Namun tak serta-merta mengurangi pemenuhan kebutuhan benih lobster dalam negeri.
Begitu juga dalam kebutuhan budidaya.
Ekspor lobster ini masih terus pengkajian.
Karena memang menyangkut banyak, Anda sendiri kan tahu.
Baru kita umumkan.
Bicara rencana saja udah macam-macam ya beritanya.
Tapi saya pikir nggak ada masalah, ini bagian daripada kebijakan.
Mau ekspor atau tidak, itu kan tergantung nanti hasil penelaahannya seperti apa.
Menanggapi wacana pembukaan larangan ekspor benih lobster Edhy Prabowo,
Menteri Kelautan dan Perikanan sebelumnya Susi Pujiastuti pun angkat bicara.
Ia menyayangkan kebijakan tersebut turut didukung oleh Menko Kemaritiman dan Investasi.
Luhut Binsar Panjaitan.
Menurut Susi, potensi ekonomi akan semakin besar dihasilkan.
Jika lobster diekspor setelah besar, bukan saat masih menjadi benih.
Kegelisahan Susi pun beralasan.
Pasalnya, larangan ekspor benih lobster diterapkan saat Susi Pujiastuti.
Menjabat sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan periode 2014.
Larangan tersebut pun tertuang dalam Peraturan Menteri.
Nomor 56 Tahun 2016 tentang larangan penangkapan dan atau pengeluaran lobster.
Kepiting, dan rajungan dari Indonesia.
Salah satu poinnya adalah melarang lobster di bawah 200 gram ditangkap.
Serta diperjualbelikan.
PPATK sebelumnya melaporkan aliran dana penyelundupan benih lobster ke luar negeri.
Mencapai 300 miliar hingga 900 miliar rupiah per tahun.
Dana ini digunakan untuk mendanai pengepul dalam negeri.
Dan membeli benih tangkapan nelayan lokal.
Diketahui melalui pernyataan Ketua PPATK kepada cnnindonesia.com.
Dana tersebut berasal dari bandar di luar negeri yang dialirkan ke sejumlah pengepul di Indonesia.
Penyelundupan benih lobster terindikasi tindak pidana pencucian uang.
Ekspor benih lobster yes or no bergabung melalui saya.
Malam hari ini ada Miftah Sabri.
Staf Khusus Menteri Kelautan dan Perikanan.
Langsung dari studio Biro CNN Indonesia di Bandung, Jawa Barat.
Bang Miftah, selamat malam.
Kita tahu selama bertahun-tahun sejak Bu Susi lah ya,
Melalui permennya juga sudah melarang ekspor benih lobster ini.
Apa yang kemudian membuat KKP di bawah
Nakoda yang baru, Edi Prabowo memberikan sinyal, membuka sinyal.
Untuk membuka kembali keran ekspor benih lobster ini, Bang?
Lobster atau benur itu baru dilarang lewat Permen 56 tahun 2016.
Berarti baru 3-4 tahun belakangan.
Sebelumnya, berpuluh-puluh tahun sebelumnya, itu bukan barang terlarang.
Banyak ribuan orang terlibat.
Nelayan-nelayan yang menghasilkan hidupnya dari sana.
Sejak permen itu diaplikasikan,
Tindakan itu serta-merta menjadi terlarang, bahkan dipidana.
Banyak kehidupan nelayan itu jadi kehilangan pekerjaan.
Sehingga ini meresahkan.
Nah, ada argumen yang dibangun sebelumnya, tapi saya tidak membahas itu.
Nah, saya ingin menjelaskan pada akhirnya ini menjadi trigger awal.
Nah, Bapak Menteri Edi Prabowo sebagai menteri yang baru.
Mengkaji ini, mendengar banyak masukan dari stakeholder.
Peneliti, nelayan, pengusaha, semua stakeholder.
Yang menarik adalah temuannya ternyata argumen yang selama ini.
Mendasarinya menurut kami itu layak diperdebatkan.
Ternyata lobster itu berbeda dengan produk perikanan lain.
Bibit lobster yang diramaikan netizen itu berbeda.
Dengan bibit ikan, lele, ikan cumi, patin, dan lain-lain.
Survival rate daripada bibit lobster, saya bawa bibit lobster contohnya nih.
Ini kecil sekali.
Kalau dia ini bibit pasir, ini maaf, kalau ini dia yang pasir.
Ini nilainya berarti botol saya adalah 9 juta.
Kalau ini Mutiara 27 juta.
Nah, masalahnya dari 300 ini, kalau dia saya lepas ke alam bebas.
Berarti dari 100 benih lobster yang dilempar di laut bebas, maka hanya akan hidup satu.
Berbeda dengan benih-benih yang lain.
Inilah yang boleh ditangkap kalau dia 200 gram.
Berarti kalau yang diambil 200 gram di alam yang dibolehkan selama ini oleh permen sebelumnya,
Nah, ternyata kita melihat bahwa kenapa ya orang mengekspor ke Vietnam?
Akhirnya Pak Menteri mengirim tim khusus ke sana, kita mendapatkan yang jernih.
Yang benar-benar real datanya.
Di Vietnam itu sangat advance.
Mereka sudah melakukan proses percobaan demi percobaan sehingga menemukan titik keekonomian daripada pembudidayaan pembesaran lobster.
Dari benih menuju lobster anak-anak, dewasa dan bisa dimakan.
Yang itu ternyata tidak, kita belum sampai ke titik itu.
Nah, di Vietnam sana, karena dia sudah canggih,
Dari 100 baby lobster, kalau dibudidayakan di Vietnam, 70 itu hidup.
Sementara kalau di alam cuma satu.
Nah, dia bisa tumbuh, bisa diekspor.
Ini menjadi satu peluang dari Indonesia diekspor ke Vietnam.
Harganya jadi mahal.
Tumbuh ekonomi ekosistem ini seketika dia dilarang.
Sehingga muncul yang namanya pasar gelap.
Dan itu akhirnya apa namanya menjadi satu peluang ekonomi.
Dan seperti itu dulu babak satu.
Oke, udah jelas pertanyaan. Oke, ada.
Ada dua hal yang saya tangkap.
Pertama tadi ketika Anda membahas terkait dengan peluang ekonomi.
Peluang ekonomi artinya lebih besar lagi.
Ini bertentangan dengan pernyataan Bu Susi.
Tadi kita putarkan juga videonya bahwa sebenarnya kalau ingin menciptakan peluang ekonomi yang lebih besar.
Bukan benih lobsternya.
Tapi ketika lobster itu sudah besar ya.
Jadi bukan benihnya, bukan bibitnya.
Yang kedua yang saya tangkap tadi.
Nah, baik, oke.
Oke, saya menghormati Ibu Susi.
Tapi saya mau ini menjadi scientific debate.
Tadi Bu Susi bilang diambil 200 gram.
Sudah di alam.
Berarti yang diambil itu 1 dari 100.
Sementara teknologi Vietnam itu dari 100 itu 70, Mbak.
Dibandingkan satu.
Ini hidup semua.
Dari baby sampai dia menjadi dewasa.
Biar publik yang menilai.
Nah, ini yang akan kita kaji bagaimana.
Nah, kita sudah bicara juga dengan pihak Vietnam.
Kita ini negara dalam satu kawasan.
Dalam ekonomi politik kawasan internasional tidak ada negara yang bisa hidup sendiri.
Kalau memang unggul Vietnam di sana.
Kenapa tidak nelayan-nelayan, petani-petani lobster kita
Kita pertemukan, kita minta pihak Vietnam.
Mempertemukan pengusaha-pengusaha dengan pengusaha kita.
Dan nanti KKP akan G2G dengan pemerintah Vietnam.
Ketika para pelaku usaha dua negara ini sudah sepakat.
Satu, ini bukan ekspor, tapi kerjasama budidaya Indonesia Vietnam.
Itu kira-kira draftnya.
Nah, nanti modelnya seperti apa?
Teknologi itu dibawa ke Indonesia.
Indonesia ini lautannya luas.
Kita lihat di mana potensi-potensi yang kira-kira cocok sesuai dengan di Vietnam itu.
Kita sudah menemukan beberapa lokasi-lokasi yang identik.
Dan bisa mengembangkan itu.
Di Sumatera ada beberapa, di Jawa ada beberapa, di Bali Nusa Tenggara ada beberapa.
Dan beberapa lainnya.
Dan nanti setiap daerah itu ada lagi waktu-waktunya.
Tidak bisa setiap waktu.
Sumatera boleh diambil bibitnya Januari sampai Maret.
Jawa bulan Maret sampai Desember, Agustus.
Ada termnya lah.
Di luar itu dilarang.
Kita akan hitung lewat lembaga yang independen.
Peneliti Marine and Fishery kedua negara.
Dan mungkin ada pihak ketiga yang kita akui respectable.
Sehingga formulasi kebijakan ini menjadi.
Setelah kita mendapatkan angkanya,
Baru kita putuskan berapa yang boleh per tahun kita mengambil lobster itu.
Untuk informasi Mbak Fani.
Di Vietnam itu 5 sampai 10 juta kebutuhan per tahun.
Mbak Miftah, tadi Anda mention.
Ternyata Vietnam bisa mengekspor 70 ton setiap hari.
Bang Miftah, tadi Anda mention ada stakeholder,
Ada pengusaha, nelayan yang artinya.
Dalam beberapa tahun belakangan ini agak tidak fit dengan kebijakan Permen 56.
Di zamannya Bu Susi itu.
Nah, tapi yang dikhawatirkan juga dengan adanya ekspor benih lobster.
Atau yang tadi Anda sebut dengan
Sebenarnya ini bukan ekspor tapi kerjasama ya.
Kerjasama ini, populasi lobster ini dikhawatirkan akan terancam.
Bagaimana
Sampai sekarang.
Di dalam klausulnya, kamu ingat angkanya, Mbak Fani?
Di dalam klausulnya nanti ada lagi.
Namanya Resto King ke Alam.
Ingat, dengan temuan dan sudah terbukti di Vietnam itu.
Hasil dari budidaya yang sudah tumbuh itu.
Kalau tadi ingat, kalau benur dilepas ke alam,
Dia mati 99 hidup satu.
Tapi ketika dia udah 50 gram, mungkin 70 gram.
Diwajibkan restocking kembali ke alam.
Nanti benur-benur benih-benih lobster yang sudah tumbuh besar.
Jadi 50 gram itu, 70 gram gitu.
Di Vietnam, yang asal Indonesia itu dibawa kembali ke laut di mana asalnya.
Yang dibudidayakan di Indonesia itu.
Dibawa kembali ke laut asalnya.
Itu pula yang ditangkap tadi 200 gram.
Dia besarkan di alam 100 gram.
Dan itu nelayan mengambilnya luar biasa.
Dia tidak sama dengan produk perikanan lain.
Nelayan menyelam, Mbak, menyelam.
Pakai apa namanya tabung gas 30 meter, 40 meter.
Banyak nelayan-nelayan kita yang juga meninggal dunia karena itu.
Tapi kalau diatur dengan budidaya yang baik.
Ada SOP keamanannya.
Ada SOP kesehatannya.
Ini yang sedang dirumuskan oleh Menteri Edhy Prabowo.
Dan ini semua adalah visi dari Presiden Jokowi.
Kepada menterinya untuk melaksanakan bagaimana perikanan di Indonesia harus menghasilkan devisa.
Tapi di saat yang sama menyejahterakan nelayan.
Tapi harus menjaga kesinambungan alam, lingkungan.
Dan saya pikir angka-angka ini layak untuk kita kaji.
Nah, ini kan netizen yang budiman ya.
Netizen yang budiman itu kadang-kadang sumber informasinya mungkin terbatas.
Dia terpengaruh oleh bias.
Sehingga dia tidak melihat lagi kebenaran.
Udah pasti dia hidup.
Itu yang ditunggu jadi 200 gram baru diambil.
Silakan publik menilai. Kira-kira.
Anda sebagai perwakilan tentunya dari KKP ada di sisi yang yes.
Dengan sebegitu matangnya program ini.
Kapan ini akan direalisasikan kerjasama ini?
Kemudian sejauh mana penggodokannya?
Sebegitu matang sistemnya, klausul dan sebagainya tadi Anda sebutkan.
Apakah juga sudah berdiskusi dengan stakeholder, pengusaha, khususnya nelayan terkait?
Baik, Mbak Fani.
Itulah yang dilakukan Mas Edhy Prabowo sejak hari pertama beliau dilantik.
Tugas dari Presiden Jokowi kepada Pak Edi Prabowo dua.
Pertama, bangun komunikasi dua arah dengan stakeholder.
Nelayan perikanan kita.
Yang kedua, kembangkan budidaya.
Pak Edhy Prabowo, Mas Edhy Prabowo bertemu dengan nelayan.
Cek aja di Instagram beliau.
Tadi juga saya lihat beliau bertemu lagi dengan nelayan lobster.
Itu diramu.
Kemarin ada FGD dengan 100 orang stakeholder.
Majority mengatakan cari kesetimbangan antara budidaya, potensi alih teknologi dari Vietnam.
Yang ketiga, nah ini menarik.
Mas Edi membuat kebijakan itu dua.
Satu, filosofinya adalah harus participatory public policy making process.
Dia harus berbasis sains.
Ketika dia menjadi draft kebijakan, nanti Pak Edhy Prabowo akan kembali memaparkan draft itu.
Kepada stakeholder, kepada nelayan, kepada mitra KKP di DPR Komisi 4.
Begitu udah clear baru akan dirilis.
Dari sisi KKP sendiri, prosesnya adalah stakeholder sudah dilalui.
Setelah itu kita akan sedang drafting, sedang disusun.
Dan kira-kira kita tinggal, dan tentu akan dilaporkan kepada Pak Presiden.
Tadi Pak Presiden mengatakan soal lobster.
Tegas posisi Pak Presiden terhadap kontroversi di netizen terhadap Bu Susi.
Beliau mengatakan cari keseimbangannya.
Jangan eksploitasi terus halam hancur.
Tapi juga jangan nelayan menjerit.
Tapi juga hendaknya menghasilkan devisa.
Kemudian juga ini adalah implementasi daripada pasal 33.
Bumi dan air dan kekayaan alam yang ada di dalamnya digunakan sebesar-besarnya untuk kemakmuran rakyat.
Jadi seperti itu kira-kira Mbak Fani.
Bang Miftah, kita berusaha untuk seimbang juga.
Makanya kita menghadirkan Anda.
Tapi durasi kita yang tidak seimbang.
Sekali lagi terima kasih sudah bergabung dengan Connected.
Langsung dari Studio Biro di Bandung, Jawa Barat.
Terima kasih Miftah.
terima kasih mifta sabri
Staf khusus dari Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Kalau tadi KKP tentunya ada di sisi yang yes.
Apakah yang berikut ini juga sudah ada di sisi yang yes atau yang no, yang berseberangan?
Melalui sambungan telepon ada pengamat perikanan Suhana.
Pak Suhana, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Fani.
Ya, kalau baru beberapa menit lalu dari KKP melalui Miftah Sabri mengatakan bahwa kenapa akhirnya ekspor atau yang diralat.
Katanya kerjasama ini karena ada stakeholder, pengusaha, kemudian kalangan nelayan yang quote unquote ya mengeluhkan Permen 56.
Padahal di satu sisi kita tahu nelayan menggantungkan hidupnya dari benih lobster.
Sebenarnya Permen 56 2016 yang kemarin ada di part yang mana?
Di site yang mana sih?
Sebetulnya pada tahun 2007, pada awal Permen KP itu berjalan,
Para nelayan di Lombok itu sudah mengikrarkan diri, mereka akan mengikuti aturan, akan beralih ke semula. Beliau.
Mereka-mereka itu kan semulanya adalah para penangkap lobster, bukan penangkap benih lobster gitu loh.
Nah, itu mereka karena mereka tahu bahwa penangkapan benih lobster itu sudah mulai sejak tahun 2000.
Nah, sampai tahun 2000.
Nah, sebelumnya itu adalah para penangkap lobster itu sendiri.
Nah, sehingga mereka tahun 2017 awal itu sudah mengikrarkan diri bahwa mereka akan berusaha untuk kembali dan.
Dan mereka karena mereka tahu bahwa lobster yang ukurannya lebih besar itu jauh lebih tinggi nilainya dibanding dengan jual beli benih.
Tingkat kesadaran masyarakat sebetulnya sudah tumbuh waktu awal tahun 2017 lalu.
Pak Suhana, sebenarnya apa sih yang paling dikhawatirkan dari ekspor benih lobster ini?
Urgensinya apa sebenarnya?
Kan yang juga salah satu yang dikhawatirkan adalah takutnya populasi lobster ini akan terancam dengan adanya ekspor atau kerjasama ini.
Tadi melalui KKP, melalui Miftah Sabri dibilang, apa yang paling dikhawatirkan?
Yang perlu harus diketahui bahwa lobster ini adalah plasma nutfah.
Dan di mana negara harus punya kewajiban untuk melindungi plasma Nusra ini.
Kalau misalnya plasma Nova ini hilang, maka negara akan rugi.
Tidak hanya negara, seluruh masyarakat Indonesia akan rugi.
Makanya pemerintah dalam hal ini KKP harus tetap konsisten di dalam mengawal menyelamatkan sumber daya lobster yang ada di perairan Indonesia.
Oke, potensial ekonominya seperti apa? Kalau
Kalau kita bahas dari sisi segi potensi ekonominya, artinya kalau menurut Bu Susi justru agak berseberangan ya.
Kalau misalnya Bu Susi kan bilang ketika masih menjabat bahwa sebenarnya yang nilainya besar itu bukan benihnya.
Tapi melainkan ketika lobster itu sudah besar.
Tapi kalau menurut KKP di bawah Edi Prabowo sekarang justru sebaliknya.
Artinya chance mereka untuk hidup itu kan satu dibandingkan berapa kan sangat sangat jauh gitu.
Itu yang keliru menurut saya.
Kelirunya begini, satu ekor lobster yang apa namanya benih, itu kan di nelayan cuma paling 10.000.
Taruhlah di Vietnam 130 ribu misalnya.
Tapi kalau misalnya ukuran besar, itu bisa di atas 2 juta gitu.
dan segi ekonomi jauh lebih besar
Segi ekonomi jauh lebih besar.
Dan ingat, ada satu riset yang menunjukkan bahwa ukuran optimal lobster itu diekspor itu ukurannya 300 gram.
Sementara yang diatur dalam Permen KP adalah 200 gram.
Itu sudah sesuai dengan hasil penelitian internasional tersebut gitu.
Oke, jadi kalau sekarang saya tanya secara tegas ekspor benih lobster yes or no, Anda jawab?
Oke, kita akan lihat lagi bagaimana kajiannya ke depan, seperti tadi juga sudah disampaikan oleh Miftah Sabri.
Terima kasih Pak Suwana karena waktu kita sangat terbatas.
Kita harus sudahi perbincangan kita malam hari ini.
Terima kasih sekali lagi.